Kampung padat penduduk ini terletak di Kelurahan Perak Utara, Kecamatan Pabean Cantikan, Surabaya.
Letaknya di sisi selatan depo pengisian bahan bakar Pertamina.
Ada sekitar 75 rumah yang dihuni 250-an orang di sana.
Jarak permukiman dengan depo dipisahkan saluran air dan jalan Teluk Bitung selebar kurang lebih 5 meter.
Sebelum jalan, ada pula tembok setinggi sekitar 4 meter.
Section Head Communication and Relation Pertamina Patra Niaga Jatim Balinus, Taufik Kurniawan mengklaim.
Pertamina sudah sering mengedukasi warga terkait mitigasi kebencanaan.
Warga dengan kondisi yang ada, dengan kondisi perumahan yang ada.
Kita jadikan sebagai komponen backup, kita latih, kita edukasi.
Sehingga harapannya mereka ketika terjadi situasi darurat, contohnya kebakaran itu,
Sudah lebih siap siaga.
Di tempat pemukiman warga juga kita berikan akses point ya.
Misal kayak jalur evakuasi darurat.
Pernyataan Taufik dibantah Soleh, pengurus RT setempat.
Ia mengatakan sosialisasi yang dimaksud pihak Pertamina adalah.
Secari kertas larangan menyulut petasan atau mercon pada momen tertentu.
Selebihnya, tidak ada pelatihan kebencanaan.
Misalnya bagaimana memadamkan api, lokasi aman, apalagi jalur evakuasi.
Sosialisasi bencana itu cuma satu tahun dua kali.
Itu kalau nggak salah mau tahun baru dan hari raya.
Saya memberi edaran, itu pun kadang nggak ketemu saya, titipkan ke anak saya edaran itu.
Yang dapat edaran itu.
Edaran berupa apa itu, Pak?
Untuk kata-katanya itu ya untuk waspadalah, jangan nganu mercon, itu aja yang dia anu itu.
Karena saya sangat rentan sekali kan.
Warga tidak tahu harus berbuat apa ketika peristiwa kebakaran di depo Pertamina Plumpang.
Terjadi di tempat tinggal mereka.
Warga membutuhkan pelatihan mitigasi tersebut.
Hidup di perkampungan padat penduduk.
Tentu mereka harus memiliki pengetahuan cukup tentang penanganan kebakaran dan jalur evakuasinya.
Kampung-kampung ini dipisahkan gang yang hanya selebar 1 meter.
Sedangkan lebar kampungnya hanya sekitar 1,5 meter saja.
Artinya, tanpa pengetahuan jalur evakuasi yang tepat,
Warga bisa terjebak ketika terjadi kebakaran.
Suryati, warga setempat mengatakan.
Bisa saja kebakaran terjadi di pemukiman dan merembet.
Seperti kebakaran, pemadam kebakaran yang kecil itu ya.
Buat bantu-bantu kalau ada apa ya.
Kalau dibiarin merambat-rambat, apalagi kita dekat Pertamina.
Kita kan di bawah pipanya Pertamina.
Jadi ya kita harus punya pemadam.
Tapi pemadam kalau kita yang beli nggak mungkin.
Ketua RT setempat, Soleh.
Terus mengimbau pemilik usaha di sepanjang saluran air yang berbatasan dengan tembok depo Pertamina.
Agar pemilik usaha waspada.
Terutama yang berkaitan dengan api.
Habis masak diperhatikan kompornya.
Kalau mau tidur.
Selangnya kompor dilepas.
Biar nggak jadi kebakaran.
Setelah tahu berita-berita di Plumpang?
Iya, sama juga merasa kasihan, iba.
Ya semoga tidak terjadi pada kita.
Secara historis, depo Pertamina ini berdiri.
Sebelum kawasan tersebut.
Warga mengaku tidak punya pilihan.
Apalagi harus pindah dari lokasi tersebut.
Meski mengetahui resiko apa yang mereka hadapi.
Warga sudah mendiami kawasan ini.
Selama 40 sampai 50 tahun.